Tolong ambilin perlengkapan khusus ya.
Yang itu tuh.
Sabar ya, Pak.
Yang ini, Dok.
Bu Dokter sebentar.
Itu teh suntikan?
Ini penanganan khusus.
Untuk laki-laki khusus.
Sebentar ya, Pak.
Anak-anak pada takut ke warnet.
Jadi bangkrut warnet saya.
Kamarana barudak itu.
Dede teh bakal selalu jagain emak.
Kamu sering hilang.
Dede kan ke pasar.
Kalau nggak ke pasar, kita teh mau masak apa?
Ke pasar seharian.
Kamu udah capek tinggal sama emak.
Apa sih?
Enaknya tinggal sama nenek-nenek. Memang gak enak tinggal sama nenek-nenek. Tapi emak ini nenekmu.
Mak, Dede seneng kok tinggal sama emak. Dari kecil kan Dede tinggalnya sama emak. Dedeh.
Berbakti sama nenek itu nilai ibadahnya tinggi. Biar kamu nanti bisa mencium bau surga.

Kamar saya sama ruang praktek udah dikunci kan? Sudah, dok.
Ya ampun, akhirnya bisa diobatin dokter Clara juga.
Sudah selesai, Pak?
Bu Dokter, ini kaki saya nggak parah kan?
Enggak parah. Cuma terkilir biasa aja.
Oh iya Pak, satu lagi. Nanti usahakan lukanya jangan kena air dulu ya.
Nanti saya mandinya gimana tuh, Bu Dokter?
maksud saya ya mandi tetap kena air ya
maksud saya ya mandi tetap kena air ya
Tetap seperti biasa mandi, cuma diusahakan bagian lukanya jangan terlalu kena air dulu, apalagi bagian kakinya.
Iya, Bu Dokter. Terima kasih, Bu Dokter.
Bisa turun? Pelan-pelan.
Terima kasih ya.
Kamu berlebihan. Idoi nyungsep saja dia biasa.

Emang gak bisa dijadiin bahan perbandingan, Kum.
Dia kan orang lupaan, sama sakit aja lupa.
Kok lama bener sih Idoi diperiksanya?

Idoi itu lukanya parah, Ceng.

Orang dia cuma lecet-lecet aja, parahan kaki saya.
Kamu mah jatuhnya bohongan, Ceng.

Orang jatuh pura-pura, Dadang.

Makanya, Ceng, kalau mau diperiksa duluan.
Kamu aja yang nyungsep.
Si Idoynya aja yang gak sabaran nyungsep duluan.
Udah keluar nih.
Itu kakinya kenapa? Kok diperban?
Ini cuma terkilir.
Ini tangan saya juga cuma dilap lap aja.
Dilap-lap aja, Doi.
Ya dilap-lap sambil dilus-elus atuh, Ceng.
Sama bu dokter.
Saya ke dalam duluan ya, Kum ya.
Gak kuat, Kum.
Kalau sakit jangan pelin-pelan.
Mati. Astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim, astagfirullahaladzim. Bercanda.
Bu Dokter, aduh.
Saya butuh pertolongan, dokter.
Bapak kayak anak kecil ah.
Ini Bu Dokter, dari tumit tadi pertama, terus lari ke dengkul, ke pinggul, sekarang ke hati.
Kelihatannya parah ya, Pak.
Parah bener, Bu Dokter. Makanya saya ke sini.
Ya udah, Bapak nggak usah khawatir. Biar saya kasih penanganan khusus.
Spesial gitu, Bu Dokter?
Bu Dokter, kayak teman saya tadi ya, diusap-usap, dielus-elus dulu ya.
Itu tadi si Melehoy. Maksudnya si Idoy.
Oh, Pak Ido yang tadi.
Oh, kalau itu beda, Pak.
Kalau Pak Idoy kan ada lecetnya.
Kalau bapak kan nggak ada.
Bu Dokter mau lihat?
Enggak usah.
Gak usah, gak perlu.
Gak perlu, Pak.
Sebentar ya, Pak.
Tolong ambilin perlengkapan khusus ya.
Yang itu tuh.
Sabar ya, Pak.
Yang ini, Dok.
Bu Dokter sebentar.
Itu teh suntikan?
Ini penanganan khusus untuk laki-laki khusus.
Sebentar ya, Pak.
Kesian itu pasti Dokter Clara.
Kasian kenapa tuh Kang Dadang?
Buaya pohon kan yang itu ya, Kum?
Loh, Pak, mau ke mana, Pak?
Nah, itu buaya.